Setiap rumah makan ataupun kafe memiliki menu andalan unik.
Seperti di sebuah kafe di kawasan Kedawung, Cirebon, Jawa Barat.
Yang mempunyai menu nasi rempah-rempah.
Tidak hanya dengan campuran rempah,
Nasi ini dimasak dengan rendaman air secang.
Sehingga berwarna kemerah-merahan.
Untuk mempercantik bentuknya, nasi ini dimasukkan ke dalam cetakan khusus.
Sementara untuk memperindah penampilan, ditambahkan pula sayur segar yang diambil langsung dari kebun hidroponik di area kafe tersebut.
Untuk lauk bisa dengan ayam goreng dan lauk lainnya sesuai pesanan.
Lihat di IG, nasi rempah menarik, tampilannya tuh.
Saya sama teman saya pengen nyoba juga. Pas dicoba emang enak banget sih, rempahnya tuh kerasa banget.
Kenapa pilihannya nasi rempah?
Karena lebih banyak rasa juga. Kalau nasi atau cuma lauknya yang berbeda itu kan sudah biasa.
Ya, kita mau ciptain nasi yang berbeda.
Untuk satu porsi nasi rempah ini cukup merogoh kocek Rp40.000 sudah termasuk ayam bakar, serta sambal dan sayuran.
Nasi rempah ini juga lebih nikmat jika makan bersama keluarga maupun teman pada saat makan siang.
Sebuah warung makan di Desa Kebumen, Banyubiru ini diserbu pengunjung di saat jam makan siang.
Rata-rata pengunjung ini mencari menu khas, yaitu opor bebek.
Olahan daging bebek yang dimasak selama 3 jam dengan bumbu resep keluarga dipadu 9 jenis rempah.
Memasak dengan kayu bakar juga menjadi kunci.
Agar daging lebih tanak dimasak dan bumbu merasuk ke dalam daging.
Ide awal warung yang sudah berdiri sejak 35 tahun lalu ini karena di sekitar rumah banyak warga yang memelihara bebek.
Kemudian muncul ide mengolah bebek untuk menu makan siang.
Nah, untuk harga satu porsi bebek Rp34.000.
Rasanya itu mantap.
Teksturnya masih terasa tapi empuk.
Gitu ya. Teksturnya masih terasa, tapi empuk.
Merasuk ke dalam.
Itu pakai rempah-rempah, Pak.
Ada 9 rempah-rempah.
Di antaranya ada merica, ada tumbar, ada polo, ada empu kunirnya juga.
Masaknya itu masih tradisional, Pak.
Biar meresap dan empuk gitu, Pak.
Jika Anda sedang berada di daerah Ambarawa atau Salatiga,
Tidak ada salahnya mencoba kuliner yang satu ini.
Selain harga yang terjangkau,
Rasanya yang khas dan nikmat.
Akan membuat Anda ingin mencoba lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.